Santai, rumahku kan deket.
Mas, kok macet sih?
Ya namanya juga Jakarta, Mas.
Iya, saya tahu Jakarta macet.
Cuman kok baru jam 4 udah macet aja.
Ya kalau mau sepi.
Jalannya jam 4 subuh.
Emang mau ke masjid jalan jam 4 subuh?
Ya kalau kagak pindah aja ke Jogja.
Sepi no.
Mobil juga udah banyak.
Baru pulang dari rumah temen.
Bukan dari kampus. Oh. Baru pulang. Iya. Baru pulang sekolah.
Tis, ternyata Bandung itu bagus juga ya, Tis.
Pasti gara-gara ada Neng Ani.
Bukan. Gue lihat ada orang foto di alun-alun.
Terus di Dago, terus di Taman Balai Kota.
Fotonya siapa, Pur?
Pur, emangnya kamu belum pernah ke Bandung?
Pur, kamu tahu nggak kenapa Bandung dijuluki Paris Panjapa?
Itu ya karena kota Bandung mirip sama kota Paris.
Bukan atuh, Pur.
Kata bapak saya, dulu itu di Jalan Braga.
Sepanjang jalannya banyak toko-toko yang jualan baju dari Paris.
Makanya Bandung dijuluki Paris Panjapa.
Berarti kalau gitu Tanah Abang bisa disebut Arab Van Jakarta dong.
Karena di sana kan banyak toko yang jualan kurma Arab sama air jam-jam.
Kamu pulang sekolah langsung main futsal nggak capek?
Enggak, udah biasa.
Kalau dulu aku pulang sekolah udah capek.
Banyak tugas, belum les ini dan itu.
Oh, emang les apa aja?
Mas, kenapa berhenti? Kan udah nggak macet.
Wah, hebat, dicolek doang nyala.
Aku tuh paling gak suka akuntansi.
Loh, bukannya enak yang ngitung uang?
Ya, kalau uang sendiri sih enak.
Ini kan bukan.
Maunya nggak ada.
Kalau kamu mau ngerti akuntansi, kamu ke rumah aja.
Aku punya bukunya.
Etis, kalau ke Bandung itu enaknya naik bis, naik kereta apa naik travel ya?
Sekarang mah udah ada jalan tol, Pur.
Naik bis sama naik travel sama aja.
Harganya nggak terlalu beda.
Tapi kalau kamu mau lihat pemandangan, mendingan kamu naik kereta, Pur.
Murah dan cepet atuh, Pur.
Soalnya kan nggak kena lampu merah sama nggak kena macet.
Kalau gitu gue naik kereta aja.
Tapi nunggunya lama, Pur.
Apalagi kalau kita telat, terus keretanya berangkat.
Nunggunya lebih lama lagi.
Kenapa?
nunggunya lebih lama lagi
Oh iya.
Udah.
Santai, rumahku kan deket.
Kamu mau ke Bandung, Pur?
Emang kamu tahu jalan di sananya?
Mendingan kamu tanya dulu sama Neng Aninya.
Kapan Neng Ani free dan bisa nemenin kamu.
Ntar.
Ntar kamu ke sana, eh, Neng Aninya lagi kerja.
Bener juga lu.
Gak jadi nanya Neng Ani.
Nggak jadi ke Bandung.
Mas, ada jalan lain kagak ya?
Ya ke pangkalan saya tadi, masa ke Istana Negara.
Saya takut kena macet.
Mas, kalau saya tahu jalan lain, nggak mungkin kita lewat jalan tadi.
Pur, kata saya juga apa?
Mendingan kamu lupain Neng Ani.
Kalau kata orang-orang mah mupon atuh Pur.
Kayak kayaknya Neng Laras masih single, Pur.
Kenapa kamu gak deketin dia?
Tis, sebelum Ani nyuruh tukang janur buat ngelengkungin janur di rumahnya.
Gue gak bakalan nyerah.
Rajin banget, Pok.
Sore-sore mesti nyapu.
Ada, sebentar saya panggilin.
Bang, ojek dong.
Narik nggak, Pur?
Kamu aja duluan.
Daripada nanti kamu di sini sendirian malah ngelamun.
Situ kepalanya di tangan.
Itu pakai helm mau di tangan.

apa kabar lu
Enggak, kunci.
Bye.
mereka mesti meneveryani sendiri
emang kotor juga